Omo, ada Vero. Sejak kapan Vero ada di sini?
Semoga aja dia nggak curiga kalau gue habis jalan sama Opa Davin.
Kak, kamu dari mana?
Kenapa kerupuk kulit tiba-tiba berubah pikiran?
Kalau gue juga ngasih lampu hijau buat papa ngelanjutin hubungannya sama nyokapnya kerupuk kulit.
Ya, itu sama juga gue setuju dong.
Bakal jadi saudaraan gue sama kerupuk kulit.
Lo kenapa sih?
Kayak kesambet tau gak?
Lo kenapa bengong? Gue kan di sini ngajak diskusi.
Bukan bacain lu dongeng. Jadi lu jawab kayak apa gitu kek.
Ya gue bingung mau jawab apaan.
Kalau misalnya gue ikut setuju sama lo, ya berarti kita nggak jadi jodoh dong.
Kita emang gak jodoh, botol kecap.
Gak bisa. Kita itu jodoh. Mau sampai kapan pun kita itu jodoh, kerupuk kulit.
Demi mengorbankan perasaan orang tua kita emangnya, hah? Lu mau?
Gue tuh gak tega botol kecap, gue itu pingin nyokap gue tuh happy.
Tapi gue juga gak tega sama lu.
Gue gak mungkin lah ngebiarin lo untuk ngorbanin perasaan lo.
Halu ya, pede lu tinggi banget, buset.
Ya pokoknya gue gak mau kita tuh mengorbankan perasaan kita, ngerti gak?
Perasaan lo aja.
Oh, lo udah bucin ya sama gue?
Bukannya lo yang udah bucin sama gue?
Sumpah ya, percuma banget ngomong sama lo, tau gak?
Udah jelasin panjang, kali lebar, kali tinggi.
Tetep aja zonk hasilnya, tau gak, nyebelin banget sih.
Pan lo tau gak sih? Lo tinggal jawab setuju atau enggak.
Jawab dulu, setuju apa enggak?
Gue gak bisa jawab ini sekarang.
Jadi gue harap lu bisa bersabar nunggu jawaban gue.
Soalnya kalau nunggu jawaban gue tuh harus sabar banget.
Karena antriannya panjang banget yang nunggu jawaban gue.
Botol kecap, kita kan ngomongin tentang orang tua kita, bukan lu atau nggak gue.
Ya udah sih anggap aja kayak gitu. Kenapa sih?
Eh, kerupuk kulit, harusnya ya sekarang itu kita fokus sama masalah lo dengan Arin.
Itu dulu kita tuntasin, kita kelarin, baru ini kita bahas lagi.
Ya udah, kalau gitu sekarang kita langsung ke rumah Arin aja, kita cari buktinya.
Kenapa harus senyum?
Ya senyum dulu, gue maunya lu senyum.
Botol kecap apaan sih ah?
Enggak, lu gak ngerasa sesuatu apa?
Gak apaan sih?
Serius lu gak ngerasa?
Jangan gitu. Ayo balik.
Nyebelin banget sih, gak usah megang-megang.
Oh, bener ya?
Botol kecap, lu jangan kayak gitu.
Ini paling lucu sekali, Nona. Aduh. Eh, Nona.
Aduh, tapi beta punya tenggorokan ini.
Akang kering skali.
Aduh, film ini paling lucu sekali.
Seperti ini.
Padang pasir yang gersang.
Nona tidak ada niat sekali kah buat tawarin beta minum?
Ya, beta tuh sebetulnya tidak mau ngerepotin nona.
Tapi kalau ada jus alpukat atau jeruk begitu.
Gak tau malu banget sih ini cowok.
Udah nontonnya di rumah gue.
Sekarang minta minum aneh-aneh lagi.
Kalau begitu, nona.
Yang ada saja.
Teh atau kopi begitu.
nade yang gak ada

itu milik gue kan
ya ga bisa nggak berjaya ya
Ini gara-gara gue.
Mau masuk kan?
Gue nunggu di sini aja.
Sejak kapan Vero ada di sini?
Semoga aja dia nggak curiga.
Kalau gue habis jalan sama Opa Davin.
Kamu dari mana?
Kenapa kamu gak nelfon aku?
Gue tuh gak nyaman.
Kalau ke mana mana harus diantarin sama lo.
Lagian gue juga bisa.
Aku ke mana-mana sendiri.
Aku cuma mikirin keselamatan kamu aja.
Kalau gue habis dari rumah Michelle.
Lo akan marah lagi sama Opa Davin.
Gue bisa diapain?
Gak usah lo terusin.
Gue bakalan terus jagain lo.
Ke mana pun lo pergi, gue yang nganter.
Karena gue gak mau, Fak.
Gue harus ketemu orang-orang jahat kayak tadi.
Dan gue lagi gak ada di situ.
Lo peduli banget sama gue, Rel.